Seorang warga berusia 52 tahun asal kota Tarakan, Kalimantan Utara.
Berhasil menyeberangi Selat Lingkas sejauh 7,5 km dengan cara berenang.
Ibrahim mulai berenang bersama beberapa perenang dari tiga matra kesatuan TNI.
Menghadapi arus yang cukup kencang.
Walau sempat diguyur hujan, Ibrahim tetap semangat menaklukkan Laut Kaltara.
Dengan sesekali beristirahat sambil makan pisang dan minum air mineral.
Menyeberangi Selat Tarakan sejauh 7,5 km selama 4 jam tanpa henti.
Membuat aksi Ibrahim ini menjadi contoh tentang semangat juang yang tinggi.
Aksi ini digelar untuk Hari Pahlawan yang diadakan Kodim Tarakan Batalion 600.
Lantamal 13, Lanud Tarakan dan Pemkot Tarakan.
Acara kegiatan renang ini acara benar-benar spontan.
Persiapan tidak sampai satu.
Tapi berkat kerja tim yang luar biasa bisa terlaksana dengan baik.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih pada Pak Wali dan tim semua.